Ya, pemerintah Filipina hingga saat ini memang masih menahan 177 jemaah calon haji Indonesia.
Yang berangkat melalui jalur ilegal.
Dari 177 jamaah tersebut, salah satu seorang diduga bertindak sebagai penyalur keberangkatan jemaah calon haji.
Ia diduga sudah beberapa kali menggunakan kuota haji Filipina.
Beginilah suasana rumah Ade Purnama, calon haji sekaligus penyalur keberangkatan haji.
Di Walangjaya, Gang Teladan 5, Tugu Selatan, Koja, Jakarta Utara, Selasa sore.
Ade Purnama tidak mempunyai travel untuk keberangkatan haji.
Namun Ade mempunyai kenalan orang Filipina yang dapat memberangkatkan haji dengan menggunakan kuota haji Filipina.
Rombongan haji yang dibawa oleh Ade Purnama berjumlah 11 orang dari berbagai wilayah.
Walaupun harga yang ditawarkan lebih mahal 6.000 dolar Amerika, mereka rela membayarnya.
Haji yang mendaftar tahun ini langsung berangkat tahun ini juga.
Sedangkan jika berangkat dari Indonesia harus menunggu bertahun-tahun lamanya.
Menurut keterangan temannya Yunus,
Ade Purnama sudah beberapa kali membawa jemaah calon haji lewat Filipina.
Kini 177 warga negara Indonesia.
Yang mencoba berangkat haji melalui Filipina.
Masih ditahan pemerintah Filipina karena menggunakan paspor Filipina.
Fakih Haitami, Jakarta.